Persija memperkenalkan Maciej Gajos di Persija Store, kawasan Kuningan, Jakarta, Jumat malam.
Kehadiran mantan kapten Lechia Gdansk ini menjadi pemain asing keempat yang direkrut skuad Macan Kemayoran.
Setelah Ondrej Kudela yang datang musim lalu, Ryo Matsumura, dan Marko Simic.
Gelandang yang sempat dipanggil timnas Polandia ini mengaku tidak tahu banyak tentang Persija sebelumnya.
Namun perbincangan dengan Witan Sulaeman dan Egy Maulana Vikri yang sempat main bersama di Lechia Gdansk
Membuatnya yakin untuk teken kontrak dengan Persija.
When the offer came, I of course I don't know a lot. I didn't know a lot, so like I tell before, I called to Witan, I called to Egy also. Then I
Spoke with coach, I spoke with Ondrej Kudela also, and I.
I ask about everything, so they helped me, of course, make this decision to make this move here. So my first day is my
First day here, so I'm really happy. I hope day by day I will enjoy and I will learn about the culture also, about the club, about everything.
Sementara itu, Presiden Klub Muhammad Prapanca mengatakan,
Gayos bukanlah pemain asing terakhir yang datang.
Ia menegaskan Persija akan melengkapi kuota 6 pemain asing sebelum jendela transfer ditutup pada 20 Juli.
Pelatih kepala kita udah menentukan dua slot pemain asing yang sekarang masih dalam proses.
Kita berharap mungkin 1-2 hari ini bisa kita finalisasi, mudah-mudahan tidak ada perubahan.
Dua orang pemain asing tersebut telah dipastikan salah satunya yang akan mengisi kuota pemain asing ASEAN.
Persija berharap para pemain asing telah lengkap dan dapat turun bermain pada laga kontra Persita 22 Juli nanti. Diego Basro, Fikriadin Mustaqim, Jakarta.